Pernak-pernik resmi Asian Games mulai dijual di Gelora Bung Karno sejak 18 Agustus 2018.
Toko merchandise dari pesta olahraga terbesar di Asia pun ramai diserbu oleh para pembeli.
Pesta olahraga terbesar di Asia, Asian Games, sudah resmi dibuka.
Tak hanya upacara pembukaan atau pertandingan demi pertandingan saja yang menjadi atensi para penonton.
Tetapi pernak-pernik Asian Games pun ramai menjadi buruan.
Ratusan pengunjung mengantri di Superstore official merchandise Asian Games di Gelora Bung Karno, Sabtu sore.
Saking ramainya, toko yang dibuka bersamaan dengan opening ceremony Asian Games ini harus dibuka tutup setiap 30 menit.
Mulai dari maskot Asian Games Kaka, Bin Bin, dan Atung.
Pakaian, hingga kerajinan perak berlogo Asian Games pun dijual di sini.
Yang paling diincar tentu maskot Asian Games yang menggemaskan.
Wah, kayaknya lagi lihat maskot.
Games nih. Iya, bagus ya. Apa nih namanya nih, Pak? Ini.
Namanya Kakak. Kakak. Oke, ini kan official merchandise store-nya di GBK ya, baru dibuka hari pertama. Iya. Iya, betul. Apa sih yang paling dicari? Yang dicari itu adalah kebersamaan satu dan suasana. Oke, tapi Dan ini juga harus ada. Jadi.
Ya? Ya, saya kerja maskotnya. Ini lucu kok. Berapa tuh harganya? Bentar ya. Only 199.000. You have to get this. Mbak Tasya, apa nih paling dicari di official store merchandise-nya Asian Games ini? Banyak, Mas. Tadi sih nyari maskotnya.
Kalau harganya sendiri terjangkau nggak?
Ya lumayan lah, tapi kan ada harga, ada rupa ya, jadi nggak apa-apa lah. Oke.
Maskot dijual mulai dari Rp25.000 sampai Rp250.000 sesuai ukuran.
Sementara pakaian dipatok mulai dari Rp179.000 sampai Rp350.000.
Nah, kerajinan perak ini diimpor dari Malaysia.
Ini menjadi yang termahal seharga 4,2 juta.
Rupiah. Sebenarnya produk variatif banget. Jadi kita mulai dari stationery, bags, kemudian juga ada body care, kemudian ada medali, topi.
Ada fashion, macam-macam sih Pak. Produk terus untuk harga juga variasi banget, jadi kita bisa mulai 19.900 sampai dengan 4,2 juta. Nah,

Nah, tetapi untuk pembuatan kita 80.
tetapi kekuatan kita ngapain

Memang antusiasmenya tinggi banget sih memang hari ini.
Banyak mungkin karena ini.
Ini kan opening ceremony ya, Pak.
Jadi dari pagi banget itu sudah banyak sekali yang pengen lihat lah merchandise Asian Games itu kayak.
Apa sih?
Selain di GBK.
Ini juga ada di Jakabaring Sport City Palembang.
Mahardika Utama, Jakarta.